Sampai beberapa tahun lalu, kereta ekonomi identik dengan kondisi yang berjejal-jejal dan fasilitas seadanya.
Kesan itu kini tidak ada lagi.
Kereta ekonomi baru yang diluncurkan PT Kereta Api Indonesia pada Lebaran tahun ini memiliki interior layaknya kereta kelas eksekutif.
Sekilas gerbong ini tampak seperti kereta eksekutif.
Siapa sangka, ini adalah gerbong kereta kelas ekonomi.
Selain AC sentral yang memberikan rasa kenyamanan yang lebih, juga disiapkan kotak P3K.
Dan yang paling penting adalah CCTV.
Di mana para penumpang tentunya akan semakin aman dengan barang-barang berharga yang mereka bawa.
Dan kursi yang saya duduki ini, di setiap kursi tentunya disiapkan ada colokan listrik.
Pada kereta ekonomi lama, satu gerbong memuat 105 kursi.
Di kereta baru, satu gerbong hanya memiliki
Dioperasikan pertama kali sebagai kereta tambahan Lebaran jurusan Pasar Senen Kutoarjo sejak 3 Juli 2006.
Tarif kereta buatan PT Inka ini Rp250.000 per penumpang.
Tak ada lagi penumpang yang berdesak-desakan.
Para penumpang kini merasa nyaman duduk di kursi masing-masing.
Melihat tingginya animo masyarakat, PT KAI berencana menambah 55 gerbong.
Yang akan dijadikan 5 set kereta.
Itu termasuk gerbong khusus penyandang disabilitas yang hanya memuat 64 kursi.
Kereta ini ditargetkan rampung pada Desember mendatang untuk dioperasikan secara reguler.
Roni Satria, Jakarta.